Silahkan, Tuan, silahkan.
Tuan mau pesan apa?
Cek, siapkan makanan yang enak buat tuan ini.
Tuan, silakan Tuan, di sana.
Kakang tidak langsung melenyapkannya saja?
Jangan, jangan sekarang, Nyai. Terlalu beresiko.
Lalu kita harus bagaimana?
Dia mendapatkan perintah untuk keliling kampung sendirian.
Mungkin itu saat yang tepat untuk melenyapkannya.
Mungkin itu adalah kesempatan baik untuk memperkeruh suasana.
Memancing ikan di air yang keruh.
Bukan ikan yang kau dapat.
Tapi wajahmu yang terkotori.
Mungkin perasaan takut Kakang terlalu berlebihan.
Sekarang ini, Kakang Prabu telah menunjukkan perubahannya.
nanti aku teka
Kosongkan pikiranmu, Raden.
Ini tidak akan berhasil.
Kalau Raden tidak membuang semua beban-beban yang ada dalam pikiran.
Paman, untuk apa kita semedi di sini?
Aku bosan hanya duduk diam begini.
Semedi itu untuk melatih pikiran kita.
Dan untuk mengendalikan diri kita.
Karena hal itu sangat penting.
Untuk membentengi pikiran-pikiran buruk dari luar.
Contohnya seperti dendam dan dengki.
Aku tidak bisa.
Kalau kita mau bersungguh-sungguh.
Lihatlah Raden Pamanarasa.
Dia bisa melakukannya.
Semedinya dimulai dari awal.
Malam ini kita udahi dulu latihannya.
Asah terus kemampuanmu.
Karena tidak ada kesempurnaan tanpa latihan.
Itu, Kang, itu.
Hei, orang bunuh diri.
sebelum kita menemukan semua perjalanan yang berkeliling
Serahkan barang bawaan kalian.
Ambil saja barang-barangnya.
Sekarang lebih baik kalian pergi.
Baik, baik Tuan.
Pangapunten, Raden.
Kebetulan kalian datang.
Aku memang sedang mencari kalian.
Ada apa, Raden?
Aku ingin menguji kekuatanku.
Dan kalian akan menjadi lawanku.
Kenapa diam saja?
Kalian tidak mau menuruti perintahku.
Hei, jangan lari.
Raden Pamanarasa sedang belajar.
Kami tidak bisa mengganggunya.
Kenapa kalian pergi saat melihatku?
Apa aku berbuat salah?
Raden sama sekali tidak berbuat salah.
Kami yang salah.
Kami berharap sore ini bermain dengan Raden.
Sekarang ini aku sedang belajar.
Jadi aku tidak bisa bermain dengan kalian.
Kami sudah mengganggu waktu Raden belajar.
Bagaimana kalau kita ganti?
Waktu main kita dengan belajar.
Aku akan ajarkan kalian berbagai ilmu yang kudapat dari Paman Gelap Nyawang.
Kalau itu perintah Raden.
Saya akan menurutinya.
Tuan mau pesan apa?
Cek, siapkan makanan yang enak buat tuan ini.
Tuan, silakan Tuan, di sana.
Sepertinya Tuhan datang dari tempat yang sangat jauh.
Kalau boleh tahu, Tuan ini mau ke mana?
Saya mau ke barat, Kang.
Dan memang kebetulan saya lapar, saya mampir ke sini.
Saya perhatikan wilayah di sini.
Sangat tentram dan damai.
Nyaman rasanya tinggal di sini.
Tuan, sedamai-damainya sebuah kerajaan.
Pasti ada masalah, ada kericuhan.
Terbukti di sekitar sini sering terjadi huru hara.
Dan juga kekacauan.
Dan sampai sekarang tidak ada yang tahu.
Siapa dalangnya juga pelakunya, Tuan.
Mengapa akhir-akhir ini terjadi kericuhan?
Apa ada kericuhan dalam istana?
Saya kurang tahu.
Tuan ini sudah lapar.
Kami ke belakang dulu, Tuan.
Cek, eta saha?
Saya teh kurang tahu.
Ya, makasih.
Orang asing.
Memangnya kondisi Kakang sudah pulih?
Aku khawatir kondisi Kakang belum pulih sepenuhnya.
Kamu tidak perlu perhatian padaku.
Bilang saja kalau kamu tidak mau tersaingi.
Ketika semediku semakin membaik nanti.
Bukan begitu, Kakang.
Ah, sudahlah.
Aku bosan, aku ingin bermain.
Kalian menjadi temanku.
Dia akan menggendong lawannya.
Kenapa harus taruhan, Kakang?
Akan ada yang menang dan ada yang kalah.
Bisa saja yang kalah kan merasa sedih, Kakang.
Kamu tidak usah ikut ngatur.
Kalau kamu takut tidak bisa menggendongku.
Tidak begitu, Kakang.
Taruhan itu tidak baik, Kakang.
Jangan banyak bicara.
Kita mulai sekarang. Ayo pasti bisa. Ayo Raden, ayo.
Kamu sudah kalah. Sekarang kamu mengkhianati.
Ada apa dengan kalian?
Hatur punten, Ki. Aku dirampok, Ki.
Di hutan perbatasan Resaki.
Beruntung kalian datang terlambat, hingga Gusti Prabu tidak mengetahuinya.
Kalau sampai Gusti Prabu mengetahuinya, kepercayaan kepadaku akan hilang.
Ayo kita cari perampok itu. Semoga barang-barang kalian bisa diselamatkan.
Burung.